Bareng gue aja.
Ini tuh jalanan sepi.
Dan setahu gue taksi jarang banget lewat sini.
Ya udah gak apa-apa.
Kalau gitu gue naik ojol aja.
Kemarin soal untuk dapetin brosur itu.
Taunya lu udah dapet duluan.
Ah iya, udah tenang aja.
Gue paham kok lu lagi sibuk banget.
Apalagi semenjak perjodohan itu.
Rese lu masih aja bahas gituan.
Yaudah gue jalan dulu ya.
Ketemu di sana ya.
Ya Boy bilang kita katanya boleh bahas duluan.
Soalnya tahun ini 4 perwakilan.
Tahun lalu kan cuma tiga tuh.
Berarti makin banyak dong slotnya.
Ya udah kalau gitu kita undi dulu aja.
Ya udah, oke, yuk.
Jalan lu.
Jalan yang bener lo.
Lepasin nggak? Lepasin sekarang juga.
Berani kabur lo.
Makanya jangan sok-sokan kabur lo.
Gue gak apa-apa kok. Makasih udah bantuin gue.
Gak ada yang luka kan?
Ajar.
Ajar lu.
gak ada lu
Bareng gue aja.
Ini tuh jalanan sepi.
Dan setahu gue taksi jarang banget lewat sini.
Ya udah gak apa-apa kalau gitu gue naik ojol aja.
Mendingan bareng sama gue, kenapa sih?
Udah gak apa-apa, biar gue sendiri aja.
Lo duluan aja sana.
Hah, keras kepala banget.

What?
Celine.
Hah? Jadi Sila gagal kemarin pura-pura sakitnya?
Kok lo ngomongnya kayak gitu mulu sih?
Lo temennya siapa sih bikin Sila ngamuk aja deh.
Cepetan, cepetan telepon Sila, kabarin kalau kita lagi ngeliat si Boy sama Reva, cepetan.
Iya bentar Olin. Jadi buru-buruin, Tata jadi panik.
Mak. Aduh, Mak, perut aku sakit banget nih, melilit, aduh.
Tuh kan, udah dibilang jangan makan makanan yang gak higienis.
Kamu tuh ya nggak pernah denger mulutnya mama sih.
Ini sekarang Tata sama Olin lagi ngeliatin Boy sama Reva berduaan di jalan.
What the? Kok bisa sih?
Pantesan aja Boy gak nganterin gue, aduh ngeselin banget sih.
Loh, jadi Sila udah balik dari RS?
Pokoknya ya, gue gak mau tahu gimana pun caranya, lo harus bikin Boy ninggalin Reva di pinggir jalan.
Lo yakin nih gak mau bareng sama gue?
Kesempatan terakhir gue tanya sama lo.
Ya gue sih gak mau nakut nakutin.
Tapi kalau nanti gue pergi, terus preman tadi bertiga datang lagi ke sini, gue gak tanggung jawab ya.
Yaudah deh, yaudah, yaudah gue ikut sama lo.
Tapi jangan ngebut ya, jantung gue belum aman.
Iya, gue juga punya perasaan kali.
Lo tuh kenapa sih belum apa-apa udah negative thinking sama gue?
Coba ya belajar satu kali aja dalam hidup lo untuk berpikiran baik sama gue.
Bayangin kalau si ganteng ini tadi nggak datang.
Lu udah jadi oncom kali.
Udah belum sih ngocehnya?
Gak jadi ke kampus lama-lama.
Gak ngaca ya, sendirinya juga bawel.
Kurang sakit perutnya, mungkin kurang banyak kamu jajannya.
Mama buatin kamu teh.
Mom, I don't need teh.
Yang aku butuhin sekarang adalah Mama telepon Om Herman, suruh Om Herman ngelabrak si Reva itu.
Karena mama tahu nggak, tadi si Tata telpon terus katanya dia ngeliat Boy sama Reva.
Reva lagi, Reva lagi. Kayaknya perempuan itu bener-bener udah bikin rusuh ya.
Bikin mama naik darah, tau gak sih?
Mama akan telepon Om Herman ya.
Budi, tolong lebih cepat lagi ya. Kita harus meeting sekarang.
Kenapa lagi dengan Boy?
Sebelumnya saya mau kasih tahu, Sila sekarang sudah ada di rumah sama saya sudah pulang dari rumah sakit.
Dan itu semua saya yang ngurusin, Mas.
Boy tidak mengurus apa-apa dan sepertinya nggak perhatian ya sama Sila.
Malahan sepertinya Boy lagi asik tuh jalan sama perempuan yang namanya Reva.
Dari mana saya tahu perempuan yang namanya Reva itu bisa jalan sama Boy?
Dari temennya Sila yang ngasih tahu, Mas.
Aduh, gimana ya Mas? Saya bingung nih. Kalau seperti ini, nanti anak saya jadi sedih sepanjang hari, jadi nggak cepet sembuh.
Saya minta maaf ya Hilda atas ulahnya Boy seperti ini.
Supaya dia tenang saja. Jangan terlalu memikirkan hal ini.
Dan saya akan temui Reva. Dan saya akan minta sama Reva untuk segera menjauhi Boy.
Oke, saya percaya sama Mas Herman. Terima kasih banyak ya, Mas, sebelumnya.
Satu hal yang harus Mas Herman tahu, saya selalu berjuang untuk anak saya yang terbaik.
Agar dia selalu bahagia, Mas.
Saya paham, Milda. Justru saya merasa nggak enak sama kamu.
Sekali lagi saya minta maaf ya atas sikap Boy seperti ini.
Iya, Mas, terima kasih.
Boy, boy. Kenapa selalu seperti ini sih?
Eh, sini, sini, sini. Kamu tahu gak? Tadi Mama udah telepon ke Om Herman dan
Kamu harus tahu satu hal, jawabannya apa.
Ternyata Om Herman nanti akan ngelabrak perempuan yang namanya Reva.
Aduh, bagus deh. Biar cewek sok cantik kecentilan itu tahu rasa.
Aduh, makanya nih. Kan Mama udah bilang kamu itu udah Mama bikinin teh manis.
Aduh, anak ini bikin bingung. Ini mesti gimana dong?
Kalau Jalan Merdeka ada ke sana, Bu?
Ke sana ya, Bang.
Bu, loh, ibu, ibu kenapa ibu dijamret?
Aku dijamret, Mas, tolong, Mas.
Oh ya, sebentar, sebentar. Saya langsung telepon polisi ya.
Sampai jumpa.